Suhu politik menjelang Pilkada DKI Jakarta 2017 ini semakin memanas.
Bupati Batang Yoyo Rio Sudibyo siap maju dalam Pilkada DKI dan siap dipasangkan dengan siapa saja.
Nah, ia juga mengklaim sudah melakukan komunikasi politik dengan sejumlah elit parpol termasuk PDIP.
Nama Bupati Batang Yoyo Rio Sudibyo sering muncul dalam bursa calon pemimpin Jakarta.
Di luar sejumlah nama seperti Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini atau pengusaha Sandiaga Uno.
Seusai diskusi di Kebon Jeruk, Jakarta, Rabu sore, Yoyok Rio menyatakan kesiapannya untuk masuk dalam bursa Pilkada DKI Jakarta.
Kalau saya sih dengan Mbak Risma yo.
Kalau itu pasti menang.
Kenapa itu, Pak? Saya
Kok bisa yakin kalau itu bisa menang?
Emang ada yang seterbaik Risma di Indonesia sekarang?
Siap sendiri dong.
Ingat Yogyakarta ini sebagai kaca benggalanya Indonesia.